Mendingan daripada kita berburuk sangka, kita cari aja dulu sepedanya untuk membuktikan.
Siapa yang ngambil sepeda Ustaz? Benar-benar. Benar juga ya. Ini kita cari yuk. Nah, itu makanya. Aduh. Sebentar, saya lihat dulu. Ya, aduh, aduh. Aduh.
Di mana, Mister, emang sepedanya?
Dapat gelas satu. Gelas? Hah? Mau? Mau, mau. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Udah. Maaf, maaf, maaf, Ustaz. Ya kadang tercopot kaki saya. Kaki orang main banting-banting aja, ntar kanan bisa menjadi kiri loh. Tahu. Tapi Ustadz beneran loh. Saya sama sekali nggak lihat ada sepeda di luar. Ulala.
Coba kita cari yuk. Yuk, yuk. Hati-hati, rapat. Iya. Rapat. Eh, nggak usah ikut. Tuh urusin tuh. Minyak urut. Tuh kan, Ustaz. Nggak ada sepedanya.
Lah, ke mana ya?
Tadi sih saya taruh di sini nih.
Habis saya jatuh nggak lama saya ambil, saya taruh di sini.
Sekarang nggak ada ya?
Jangan-jangan tuh sepeda lagi nyari kopi, Pak Ustadz.
Nah, kalau mau ngopi, kenapa nggak masuk ke dapur saja?
pake di dapur aja
Masuk ke dapur sepeda, jalan gitu ya.
Ya udah gini aja deh.
Mendingan daripada kita berburuk sangka.
Kita cari aja dulu sepedanya untuk membuktikan siapa yang ngambil sepeda ustadz.
Bener juga ya.
Eh, sebentar, sebentar, sebentar.
Kok Ustadz nggak bantu nyari juga?
Saya kan udah bantuin.
Masih aja perhitungan.
Oh iya, tadi kan Ustadz Ridwan datang kemari.
Iya deh, deh.
Kita cari yuk, yuk.
Buat apaan sih tanah kayak gini?
Gak jelas deh, udah tahu kalau tanah tuh kotor begini.
Kalian itu gak ngerti ya.
Princess itu mau belajar.
Gimana caranya menanam pohon di pot.
Maaf ya, pas ngajak.
Kalian itu bener-bener ya.
Masa masih main tanah sih?
75 mana ya? Kok lama banget sih? Aduh.
Wih, Haikal cepet banget.
Lu orang ngebut ya?
Sobri apa Haikal sih?
Kamu tuh 185 detik.
Aku dong lebih cepet.
Pastinya lebih gesit daripada kamu.
Aku bisa nempuh selama 60 detik.
Oh ya, masa?
Palingan kamu nyampe sini 500 detik.
Udah, lolong jalan aja.
Ya udah, heboh banget.
Jangan sampai mereka hitungnya ngasal.
Jangan sampai mereka itu.
Hitungnya tuh curang, oke?
Bisa jadi tenang aja.
Udah jalan aja kita orang.
Kalau ini pasti ulah Trio Bemo.
Ustadz yakin kalau itu yang mereka diambil?
Jangan suudzon, Pak Ustadz.
Belum tentu Trio Bemo.
Siapa tahu itu Lukman, Indra sama Sobri.
Itu sama aja, Pak De.
Trio Bemo kan mereka bertiga orangnya.
Sebentar, saya lihat dulu.
Aduh.
Kan udah bikinin kopi buat Ustadz Ridwan.
Tapi yang basah.
Jangan ikut ya.
Sobri dia.
Pade, dikata mau nolongin saya malah ditinggal pergi.
Ya, lo tega banget dah.
Sebenarnya itu kamu mau balapan atau mau nabrak orang sih?
Ada orang bilang minggir-minggir.
Eh, aku udah bilang tadi minggir, minggir.
Kalian nggak mau minggir lagi, kalian di tengah sih.
Orang dari tadi kalian aja di tengah-tengah.
Aneh, tadi gua udah bilang minggir-minggir.
Ah, katanya jago main sepeda.
Masa ngerem aja nggak bisa sih?
Eh Sobri, jangan sering-sering nabrak kita dong.
Nanti kaki Lukman buntung nih.
Itu namanya sungguh sakit.
Mana tuh mereka tuh?
Tuh kan, tuh kan.
Ini pasti ulah mereka nih. Tuh salah.
Ini kan kelakuan dari Trio Bemo.
Pak Ustadz nggak percaya.
Udah, sekarang kita bagi-bagi tugas aja.
Mr. Sergei, saya minta tolong Mister bawain sepeda ini.
Taruh di ruang guru ya.
Saya mau berenang di kolamnya Haji Anwar.
Mau ngejar. Mau ngejar. Ya udah ya. Kita.
Siap, siap. Hati-hati. You juga. Aduh, kalian ngapain sih sini?
Pasti kalian semua ini.
Mau buat onar lagi kan?
Mau buat onar di mana lagi kalian?
Butet, orang kita lagi lari.
Itu lagi main petak umpet. Nah.
Main petak umpet.
Kita yang ngumpet.
Afwan, kalau kalian lagi main petak umpet.
Tuh, tuh, tuh. Mukanya pada ketakutan semua. Iya.
Pasti kalian lagi dikejar Ustadz Musa.
Lilis kok pinter banget ya?
Itu sungguh pintar.
Eh, Butet, ayo Lilis, udah jangan.

Oh, pasti Pak Ustadz Musa itu lagi mengejar si Sobri.
Indra, Lukman sama si Haikal Lasun kan?
Pasti nih ya, mereka bikin onar lagi.
Kok kalian bertiga tempe?
Itu maksudnya. Sekarang kalau kalian tahu.
Hah? Kasih tahu Ustadz.